Karakter shio babi ini sangat diharapkan oleh kebanyakan orang Chinese.
Jadi mereka menginginkan anggota keluarganya bersio babi.
Atau dalam perusahaan kita menginginkan karyawan satu deh atau dua yang bershio babi.
Katanya biar cuan gitu.